Inilah fenomena yang terlihat di bantaran rel kereta api di Petamburan, Tanah Abang, Jakarta Pusat setiap pagi.
Sebagian warga yang tinggal di wilayah itu memanfaatkan sinar matahari pagi untuk berjemur dan juga berolahraga.
Bukan hanya orang dewasa, sejumlah anak dan anak balita ikut berjemur serta berolahraga ringan.
Menurut warga, berjemur dapat meningkatkan suhu panas badan agar terhindar dari ancaman COVID-19.
Namun sebagian warga terlihat tidak menaati protokol kesehatan.
Jadi ya mudah-mudahan aja memang kalau udah kena panas katanya itu jauh dari apa?

Punya peluit kita pada minggir aja gitu, Pak. Sadar diri aja. Iya harus.
Kegiatan berjemur pada pagi hari dapat dilakukan dengan durasi maksimal 15 menit.
Bila tak memungkinkan berjemur, masyarakat dapat mengkonsumsi vitamin D sesuai dengan dosis yang telah dianjurkan oleh dokter.
Meski berdampak baik pada tubuh, kegiatan berjemur pada pagi hari hendaknya dilakukan di tempat aman.
Dan tetap menaati protokol kesehatan.
Rizky.
Tiar Yahya, Jakarta.